Minggir, minggir. Ya Allah. Sayang, bertahan sayang.
Cepet, Mas, cepet.
Aduh.

Clara, sayang. Clara. Tolong!
Putri, tenang Put, tenang Put, tenang Put. Alhamdulillah. Tenang ya, tenang, tenang. Udah, udah. Tenang, tenang. Clara mana? Enggak.
Enggak bisa, gue harus ketemu sama Kak Reska. Gue harus ngomong, Dewa. Mau apa udah gak usah.
Dokter, dokter, gimana tunangan saya, dok? Kondisinya?
Kondisi pasien saat ini mengalami benturan yang cukup keras di kepalanya.
Dan kami saat ini terus memantau keadaan pasien.
Tapi selamat kan, Dok?
Tunggu saja ya, Pak. Kami sedang menangani pasien ini.
Gue pengen ketemu sama.
Gara-gara lo Clara kayak gitu. Lo apain dia?
Eh, jangan kasar sama Putri.
Eh, lu diam ya.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Clara, gue gak akan maafin lo.
Mas, ini semua tuh salah Putri tau.
Sesuatu.
Salah Putri.
Mobilnya Clara kebakar.
Untung aja Putri selamat.
Kalau sampai Putri meninggal.
Gue jadi gak ada mainan lagi.
Gue ada kerjaan buat lo.
Lo cari mobilnya Clara Isabella yang barusan kebakaran.
Lo taruh bukti-bukti situ yang mengarah ke Putri.
Gue mau Putri disalahkan nanti.
Clara bisa jadi senjata buat gue untuk menyiksa Putri.
Ya Allah, tolong selamatkan Clara.
Dan segera pulihkan semua luka-luka dia.
Sepertinya kondisi pasien sangat buruk, Pak.
Kita berdoa saja semoga tidak ada luka dalam akibat benturan itu.
Jangan ganggu Clara.
pergi gak lo
pergi lah udah